Dalam masa KLB Corona di Kota Solo, pemerintahan Kota Solo tidak melarang para penjual makanan.
Atau yang biasa dikenal dengan warung wedangan untuk tutup.
Hal ini karena biasanya wedangan buka pada malam hari.
Kali ini diharuskan untuk membuka usaha pagi hari hingga sore hari untuk menghindari kerumunan warga.
Tidak hanya itu saja, para pembeli makanan pun diminta untuk tidak makan di tempat.
Makanan harus dibungkus atau dibawa pulang.
Wedangan sendiri merupakan warung makan yang dikemas dalam gerobak dorong, biasa buka pada malam hari.
Aneka makanan dan gorengan disajikan di atas meja.
Pembeli bisa berlama-lama dan biasanya berkelompok dan saling berbincang sambil bersantap.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.